Menangkap pelaku pencurian tak melulu harus dengan penggerebekan yang heboh.
Petugas Polres Labuhan Batu, Sumatera Utara ini punya cara unik saat akan melakukan penangkapan.
Seperti sedang memberi kejutan ulang tahun.
Polisi masuk ke salah satu rumah kontrakan di Kota Rantau Prapat.
Dan menangkap AR, tersangka pelaku utama pencurian 3 unit ponsel yang sempat masuk DPO.
Setelah ditangkap, tersangka dibawa ke Polres Labuhan Batu.
Atas perbuatannya, AR dijerat dengan pasal 363 KUHP dengan ancaman hukuman penjara lebih dari 5 tahun. Tim Liputan CNN Indonesia.